Angkutan umum 11 trayek di Jakarta Barat.
Melakukan aksi mogok serentak.
Di Terminal Grogol Selasa pagi.
Dan akibatnya banyak calon penumpang yang terlantar.
Ya, pada Selasa pagi ribuan
Supir angkutan umum mogok beroperasi.
Di Terminal Grogol, Jakarta Barat.
Rencananya ribuan supir angkutan umum ini.
Akan melakukan aksi unjuk rasa untuk menolak.
Keberadaan angkutan umum berbasis online.
Dan menolak Perda Peremajaan Air.
Angkutan umum ke Balai Kota.
Dan kantor DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Akibat aksi mogok ini,
Para penumpang yang telah memadati terminal.
Sejak pagi terlantar.